Tim SAR gabungan mencari tiga pendaki asal Jombang, Surabaya, dan Palembang yang hilang di Gunung Semeru, Probolinggo, Selasa pagi.
Petugas menyisir di sekitar lokasi tempat hilangnya korban di bawah puncak Gunung Semeru.
Tim SAR gabungan dari BPBD Kabupaten Lumajang, Kodim Lumajang, dan petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Selasa pagi melakukan persiapan di Pos SAR Tawon Songo untuk mencari tiga pendaki yang hilang.
Tim SAR dibagi menjadi dua regu.
Sat Regu mencari melalui pos Ranupani dengan 7 personil.
Sedangkan regu 2 dengan kekuatan 10 orang mencari korban dari pos Tawon Songo.
Petugas menyisir di kawasan Belang 75.
Di mana survivor sempat mengirimkan pesan kepada rekannya bahwa ia hilang di Gunung Semeru.
Naiknya tanggal 31, diperkirakan tanggal 2 turun. Nah, ini sampai sekarang belum turun.
Ini ada berapa personel yang dilibatkan untuk pencarian?
Untuk pencariannya ada dua seru. Yang seru pertama dipimpin oleh Peltu Sugiono melewat Ranupane.
Yang seru kedua saya berangkatkan jumlah 10 orang melalui Tawangsongo.
Fokus pencarian di mana, Pak?
Untuk lihat koordinat dari SMS dari survivor, kita fokus pencarian di bawah blank 75.
Sebelumnya, tiga pendaki dinyatakan hilang di Gunung Semeru.
Ketiga pendaki tersebut yakni Joko Rubianto, warga Jombang.
Dan Charles, warga Palembang.
Ketiganya mendaki ke puncak Mahameru pada 31 Desember lalu.
Namun hingga hari Senin, 2 Januari, ketiganya belum juga kembali ke pos pendakian Gunung Semeru di Ranupane.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.